Selamat malam. Dinamika politik yang mengandung unsur riak-riak rekonsiliasi.
Masih membayangi lanskap politik tanah air.
Ada beberapa hal yang penting dan juga perlu kita ketahui sekaligus kita cermati bersama.
Di antaranya adalah kita lihat dari yang pertama.
Yang pertama adalah ini anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Rahmawati Soekarno Putri.
Ini mengibaratkan Indonesia saat ini seperti macan ompong sejak MPR sudah bukan lagi menjadi lembaga tertinggi negara.
Dan Wasekjen Partai Amanat Nasional membuka usulan penambahan kursi pimpinan DPR ataupun MPR maksud kami.
Dari yang semula 5 kursi menjadi 10 kursi.
Dengan tambahan kursi ini, Saleh berharap rekonsiliasi yang diinginkan.
Semua pihak dapat terrealisasi.
Dan yang berikutnya soal Menteri Jokowi, pos menteri apa saja yang diincar oleh PDI Perjuangan?
Seperti yang kita ketahui sebelumnya, Puan Maharani mengisyaratkan partainya meminta jatah 10 kursi menteri kepada Presiden Jokowi.
Puan juga membenarkan nama calon menteri telah disiapkan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Bersama saya Reinhard Sirait, kami akan hadirkan pembahasan mendalam seputar politik demokrasi Indonesia dalam Layar Demokrasi. Wacana amandemen Undang-Undang Dasar 1945 serta menetapkan kembali MPR.
Bahkan mengibaratkan Indonesia saat ini seperti macan ompong sejak MPR sudah bukan menjadi lembaga tertinggi negara. Media kan sekarang tahu bahwa MPR kita ini kalau saya umpamakan ibarat macan ompong, karena setelah diamandemen 4 kali pada tahun 2000.
Zamannya Megawati waktu itu fungsi dari Majelis Permusyawaratan Rakyat sendiri sudah berubah total.
Dia bukan lembaga tertinggi negara lagi. Dan bahkan di dalam klausula atau tupoksinya dari MPR sendiri itu sudah nggak ada.
Misalnya MPR dulu bisa membuat ketetapan, bisa membuat GBHN terutama ya, tapi ini sudah nggak ada.
Anggota DPR fraksi Partai Demokrat Dede Yusuf menanggapi usulan dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan terkait amandemen terbatas Undang-Undang.
Semacam itu merupakan hal yang wajar jelang berakhirnya masa jabatan DPR MPR.
Selain itu, ia memastikan Partai Demokrat akan memberikan sikap usai bermusyawarah serta mendapat arahan dari pimpinan partai.
Kita perhatikan saat ini usulan-usulan kan saat ini masih terus ya digelorakan.
Yang penting adalah kita kembali kalau kita berbicara bahwa undang-undang yang sudah disepakati adalah Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun
Lalu kemudian kalau mau mengamandemen itu apabila ada kesepakatan dari katakanlah mayoritas daripada fraksi-fraksi yang ada di DPR.
Jadi itu sebetulnya adalah hal biasa.
Namun saat ini Partai Demokrat belum mendudukan, belum mendiskusikan hal itu.
Sehingga kita belum tahu apa yang menjadi arahan daripada Ketua Umum Partai Demokrat tentang kebijakan-kebijakan itu.
PAN melemparkan usul agar pimpinan MPR menjadi 10 orang untuk meredakan ribut-ribut soal perebutan kursi panas tersebut.
Hal ini menyusul pernyataan PD Perjuangan yang membuka peluang membuka ataupun membuat paket pimpinan MPR bersama dengan ex partai koalisi Prabowo Subianto.
Dengan syarat mendukung amandemen terbatas UUD seribu sembilan ratus empat puluh lima.
Berdasarkan kutipan dari detik.com, Wakil Sekjen PAN Saleh Daulay menyatakan rekonsiliasi kebangsaan yang dicita-citakan bisa teraktualisasi.
Lewat penambahan kursi pimpinan MPR yang berjumlah 10 orang.
Paket pimpinan MPR terpilih lewat musyawarah mufakat.
Dan berdasarkan Undang-Undang MD 3 Nomor 2 Tahun 2018, pimpinan MPR periode 2019.
Terdiri atas satu orang ketua dan empat wakil yang terdiri atas unsur fraksi dan juga perwakilan DPD.
Saleh Daulay menyebut saat ini perlu mengaktualisasikan maksud kami musyawarah mufakat sebagai perwujudan demokrasi Pancasila.
Diharapkan dengan cara ini rekonsiliasi yang diinginkan semua pihak dapat.
Ya, perebutan kursi Ketua MPR mengundang tanya ketika sebuah jabatan yang tidak lagi bergigi sebetulnya menjadi bahan tarik-menarik antar partai politik.
Terlebih ada usulan wacana penambahan kursi pimpinan MPR dari 5 menjadi 10 kursi.
Dengan wacana ini apakah kohesi partai ataupun kohesi politik antar partai akan semakin besar?
Dan bagaimana dengan isu perubahan.
Konstitusi dengan menjadikan MPR sebagai lembaga tertinggi.
Akan seperti apa kemudian kekuasaan suara langsung rakyat Indonesia yang selama 15 tahun ini mengisi ruang demokrasi.
Dan bagaimana pula sambutan partai terhadap usulan ini?
Kami akan mendiskusikannya bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Saleh Partaonan Daulay, Wasekjen dari PAN.
Bang Saleh, selamat malam.
Ini newsmakernya ini Bang Saleh.
Terima kasih sudah hadir, Bang.
Dan di tengah sudah ada Bang Maman Abdurrahman, Wasekjen dari Partai.
Dan sudah ada Bang Sebastian Salang, Direktur dari Diksi Indonesia.
Bang Bastian, selamat malam.
Dan terima kasih sudah hadir di studio kami pada malam hari ini.
Saya ingin mulai dari Bang Saleh terlebih dahulu.
Karena Bang Saleh yang melemparkan wacana ini.
Jadi apa bang sebetulnya urgensi ataupun argumentasi Anda ketika kemudian melempar wacana lebih baik pimpinan MPR ada 10 saja?
Ini banyak sekali nih, Bang.
Akhirnya artinya ini mengakomodir semua fraksi ya.
Jadi pertama saya tentu.
Menjelaskan dulu ya.
Dari mana mulainya.
Jadi awalnya kan wartawan menanyakan kepada saya.
Tentang respon saya terhadap pernyataan Pak Ahmad Basarah. Ya.
Yang katanya nanti akan membicarakan komposisi pimpinan MPR.
Tidak hanya ya.
Paketnya tidak hanya dengan KIK.
Tapi juga dengan koalisi Adil Makmur.
Nah tentu saya kira pendapat dan pernyataan yang disampaikan oleh Pak Ahmad Basara ini adalah.
Sesuatu yang sangat positif dan perlu diapresiasi.
Nah, saya terlintas di benak dan pikiran saya.
Kalau memang itu yang mau dilakukan.
Karena kan arahnya juga seperti itu.
Kalau kita lihat pernyataannya bahwa.
Ini kan untuk mengakomodir semua yang ada di lembaga MPR itu.
Apalagi Bu Megawati menginginkan bahwa.
Pimpinan MPR itu nanti dipilih secara aklamasi.
Jadi tidak perlu voting seperti itu.
Tapi berdasarkan aklamasi dan musyawarah mufakat.
Nah, kalau itu yang diinginkan.
Tentu salah satu.
Opsi yang mungkin ya.
Usulan pribadi saya ya.
Ini tentu saja usulan pribadi saya.
Opsi yang bisa diberikan itu adalah.
Mengakomodir semua kepentingan dan kelompok.
Dengan 10 penambahan menjadi 10 tadi itu.
Karena ada di sana 9 fraksi.
Maka tentu harus ada representasi dari masing masing fraksi.
Kemudian ditambah dengan kelompok DPD.
Nah, dengan demikian ada 10.
Nah, persoalannya siapa ketua.
Itu musyawarah mufakat.
Itu musyawarah mufakat.
Tapi kenapa bisa muncul ide itu dari Bang Saleh?
Bisa sampai 10 kursi itu tadi.
Karena tadi itu.
Sebenarnya tidak begitu ya.
Kalau misalnya judulnya di sini disebut bahwa.
Koalisi pimpinan MPR dan Jalan Tengah rekonsiliasi.
Saya kira bukan hanya itu.
Itu kan nanti orang akan berpikir bahwa ini.
Arahnya adalah bagi-bagi kursi.
Saya kira bukan ke situ.
Malah justru menurut saya.
Ini adalah semacam lembaga yang menurut saya.
Ini adalah lembaga politik kebangsaan.
Jadi bukan politik katakanlah kekuasaan.
Di sana mengkaji tentang anggaran.
Mengkaji tentang legislasi dan lain sebagainya.
Tapi dia adalah politik kebangsaan di mana.
Semua orang datang.
Ke sana untuk mengadu.
persoalan persoalan yang terkait dengan bangsa ini
Seperti DPR begitu ya Bang ya?
Bukan seperti DPR.
Kalau di DPR kan sudah jelas itu ya.
Sudah jelas bahwa.
DPR itu nanti akan dipilih secara proporsional.
Ini pun sebetulnya masih usulan ya.
Nanti kan ada kaitannya.
Perlu juga saya jelaskan bahwa dalam waktu dekat.
MPR itu akan melakukan rapat rapat ya.
Khususnya di badan pengkajian.
Terkait dengan penyempurnaan tatib MPR.
Nah, salah satu penyempurnaan TAP MPR itu.
Yang terkait dengan komposisi pimpinan MPR ini.
saya kebang bang kalau begitu
Golkar bagaimana melihat kalau kemudian
Kursi begitu ke pimpinan MPR.
Golkar selama ini juga menginginkan kursi ketua MPR.
Dan apa tanggapan Anda soal itu?
Yang pasti namanya kita sebuah lembaga.
Usulan ataupun aspirasi.
Itu kan harus kita hormati dan kita hargai.
Sah-sah saja begitu.
Sah saja namanya Bang Saleh.
Dia punya perwakilan di kursi di legislatif.
Kenapa harus kita pusingkan atau kenapa harus mesti kita.
Artinya harus kita apresiasi usulan beliau.
Itu yang pertama.
Terkait mengenai politik.
Kita harus pahami bahwa politik sangat dinamis.
Artinya semua ini menuju ke tanggal 1 Oktober.
Bahkan setelah 1 Oktober pun pasti akan sangat dinamis.
Konstelasi seperti apa.
Kalau berdasarkan undang-undang MD3 yang revisi kedua.
Satu pimpinan empat anggota.
Artinya tidak akan mengakomodasi seluruh partai yang ada di parlemen.
Kalaupun jadi harus direvisi dulu.
Artinya harus direvisi. Nah,
Tapi harus dipahami, konsekuensi dari melakukan revisi MD3 berarti membongkar semua undang-undang.
Tidak menutup kemungkinan juga akan terkait mengenai komposisi DPR juga akan berubah lagi.
Lagi. Nah, artinya maksud saya kita harus melihat dua hal.
Antara aspirasi teman-teman PAN, aspirasi PDIP dan dalam membongkar Undang-Undang MD3 secara keseluruhan.
Kalau dari Partai Golkar, kita yang pertama terlepas dari kita menghormati dan menghargai aspirasi teman-teman dari PAN.
Kita terikat oleh kesepakatan koalisi, Mas, di internal kita.
Bahwa ada kesepakatan dan kesepahaman kebersamaan di koalisi Indonesia Kerja dengan Pak Jokowi dan Pak Kiai Ma'ruf. Indonesia Kerja.
Meskipun PDIP sendiri membuka keran kok sebetulnya untuk di luar koalisi. Artinya bagi saya itu kan kita juga.
Artinya dalam situasi seperti ini kita hargai aja, ini kan namanya bagian dari dinamika.
Tapi kalau 10 pimpinan MPR sepakat atau tidak? Kira-kira itu.
Saya pikir begini, prioritas pertama Partai Golkar tentunya apa yang disampaikan oleh Mas Ahmad Basarah.
Itu harus kita diskusikan di internal terlebih dahulu.
Karena yang harus dipahami oleh Partai Golkar sekarang adalah kita tidak ingin ojo ke susu gitu loh, Mas.
Ini kan baru muncul wacana personal.
Artinya nanti pasti kan akan dielaborasi dengan komunikasi antar ketua umum.
Tidak menutup kemungkinan juga nanti ketua umum kami bicara dengan ketua umum PAN.
Bicara dengan semuanya. Nah.
Karena suka tidak suka, aspirasi wacana yang dilempar oleh Mas Ahmad Basara kan membuka ruang.
Membuka ruang dengan partai di luar koalisi kita.
Nah ini kan, tapi kan bagi kami itu kan baru pandangan personal seorang Ahmad Basarah.
Maka nanti kita lihat apakah ini menjadi sebuah pandangan kolektif satu partai atau tidak.
Nah, itu nanti pasti saya pikir akan terus.
Nanti akan ditanggapi, tapi kita break dulu.
Saleh, saya juga akan tanyakan ke Bang Sebastian Salang.
Bagaimana Anda melihat ini? Apakah betul ada sebuah kebutuhan kita perlu 10?
Atau ini sebetulnya jangan sampai dianggap sebagai bagi-bagi kursi saja ini untuk atas nama rekonsiliasi.
Tapi jawabannya nanti, kita harus break, kami akan segera kembali.
Ya, sebelum saya ke Bang Saleh yang sudah siap untuk menanggapi.
Saya ke Bang Sebastian Salang dulu.
Bagaimana Anda melihat soal wacana kursi pimpinan MPR ada 10, Bang?
Apakah ini sebuah kebutuhan memang secara fungsional?
Atau ini lagi lagi kita lihat ada pragmatisme saja sebetulnya?
Sekarang ini kan rame orang bicara soal pimpinan MPR.
Karena di Undang-Undang MD3 itu sudah dipaku gitu untuk pimpinan DPR-nya.
Kalau sebelum-sebelumnya yang rame dibicarakan atau diperebutkan itu pimpinan.
Tapi Undang-Undang MD 3 sudah mematok siapa yang menjadi pimpinan di DPR.
Sehingga kemudian perdebatan itu menjadi ramai bergeser dari DPR ke MPR.
Dan untuk sampai pada poin yang sekarang ini berkaitan dengan pimpinan DPR itu melalui proses yang sangat panjang.
Jangan lupa terjadi proses perubahan Undang-Undang MD 3 itu beberapa kali dalam satu periode.
Dan dalam proses perubahan itu dinamika politiknya itu juga luar biasa.
Ada keguncangan politik di awal periode itu.
Nah, hari ini mestinya kita tidak perlu lagi kembali mengalami kegaduhan seperti 5 tahun yang lalu.
Kalau prosesnya ini berjalan sesuai dengan apa yang sudah diatur di dalam Undang Undang MD 3 sekarang.
Nah, tetapi kalau apa yang tadi berkembang entah usulan dari.
Atau kemudian usulan dari PDIP, itu artinya mencoba untuk mengocok-ngocok kembali.
Undang-Undang MD3 yang sebetulnya sudah sejak awal di.
Sudah sejak awal itu menjadi perdebatan.
Di mana kalau ini dibiarkan dikocok di awal periode seperti ini, kita tidak akan pernah memiliki sistem yang lebih permanen.
Dalam menata baik di DPR-nya maupun.
Kalau sampai ini dibuka kembali ide-ide seperti itu, konsekuensinya pasti merubah Undang-Undang MD.
Kalau merubah Undang Undang 3, maka tidak cuma MPR yang nanti akan berubah.
Bisa juga DPR-nya akan berubah.
Jadi ini tidak mudah menurut saya kalau kita ingin memulai di awal periode ini dengan smooth, dengan proses yang lebih aman.
Tidak mengulangi kegoncangan politik, maka mestinya nggak perlu lagi berpikir.
Bahwa Undang-Undang MD3 nomor 2 tahun 2018 ini bukan yang terbaik, menurut saya ini salah satu undang-undang yang buruk, itu iya.
Tetapi sebaiknya proses perubahannya tidak di awal periode gitu.
Gitu. Karena kalau
Kalau di awal periode kenapa?
Kalau di awal periode masuk berbagai macam kepentingan, maka pertarungan kepentingan itulah yang membuat politik itu menjadi gaduh.
Oke, kalau kemudian disebut oleh Bang Saleh tadi bahwa MPR ini kan bukan lembaga politik seperti DPR begitu.
Harus sah sah saja kalau memang mengakomodir semua kepentingan.
Iya, jadi apa yang terjadi di MPR itu tidak otomatis di DPR-nya aman-aman saja.
Gitu. Kalau di sini bisa kompromi, terjadi kompromi kepentingan politik, maka yang di DPR-nya juga bisa berubah petanya.
Jadi tergantung dinamika yang terjadi. Dinamika yang terjadi di MPR itu bisa mempengaruhi dinamika yang terjadi di DPR.
Betul begitu Mas Saleh bagaimana?
Enggak, tidak selamanya begitu. Pertama saya mau koreksi dulu bahwa komposisi pimpinan DPR MPR itu sudah ada, Pak, di MD.
P3, udah baku juga. Betul.
Jadi sekarang yang didiskusikan di MPR itulah tatib. Jadi turunan daripada Undang-Undang MD3 itu tatib yang khusus membicarakan soal pimpinan dan komposisi.
Tapi kalau merubah jumlah pimpinan itu mau nggak mau.
Andai kata itu bukan sesuatu yang mustahil, ya, merubah komposisi pimpinan itu sudah bukan sesuatu yang mustahil.
Karena pernah terjadi ya, Bang?
Dulu kan.
Ini periode ini yang sekarang 2014-2019. Waktu itu kan yang menang itu adalah apa namanya koalisi apa itu yang merah putih ya kalau nggak salah.
KMP. Itu yang menang itu kan mereka, 5 pimpinan di MPR itu. Tetapi kan seiring berjalannya waktu kita rubah lagi MD3 untuk mengakomodir 3 fraksi yang lain.
Ya akhirnya masuklah fraksi PDIP, masuk fraksi Golkar, masuk fraksi PKB. Nah sekarang dari 5 pimpinan menjadi 8 pimpinan. Hari ini 8 loh.
Jadi karena itu bukan sesuatu yang mustahil dan bukan apa agenda tiba-tiba saja, enggak.
Ini kan merespon apa yang terjadi sekarang kan dinamikanya kencang juga soal perubahan pimpinan MPR.
Harus diakui masing-masing fraksi bukan hanya lintas koalisi, tetapi di masing-masing koalisi juga kan terjadi apa istilahnya, katakanlah perlombaan quote and quote ya untuk memperoleh jatah pimpinan MPR itu.
Nah, kemudian yang kedua perlu disadari juga oleh kita secara historis.
Pada tahun 1999 sampai 2004 ya, periode itu pimpinan MPR itu mewakili semua fraksi yang ada.
Ada 9 kemarin itu ya, pada masa itu 9 pimpinan fraksi. Eh sorry, pimpinan MPR.
Ya, pimpinannya waktu itu ketuanya adalah dari PAN. Ya, kemudian ada wakil ketuanya itu Pak dari Golkar, ada wakil ketua dari PKB, ada wakil ketua dari P3, ada wakil ketua dari utusan golongan dan seterusnya.
Jadi itu kan sebetulnya bukan sesuatu yang tidak ada landasan historisnya.
Tapi kalau harus direvisi lagi,

Dan mohon maaf ya, untuk merevisi undang-undang yang MD3 seperti ini, itu sebenarnya tidak sesulit misalnya merevisi undang-undang yang lain, karena sudah ketahuan arahnya.
ketika berimplikasi ke dpr nya tadi kata pak sedebawang
Saya tidak yakin kalau misalnya disepakati dulu nih. Jadi kan kita seperti Pak Maman bilang tadi, nanti takutnya berimplikasi pada DPR.
Sebetulnya yang paling penting menurut saya musyawarah dulu nih pimpinan-pimpinan partai politik ini. Kita musyawarahkan dulu.
Jadi kalaupun ada perubahan di MD3, kita batasi.
Namanya apa namanya amandemen terhadap Undang-Undang MD3 secara terbatas.
Sama dengan konsep tadi itu yang ketika awal acara ini dimulai kan ada rencana untuk mengamandemen Undang-Undang Dasar 45 secara terbatas.
Ya kalau secara terbatas, sedangkan mengamandemen Undang-Undang Dasar 45 saja bisa dilakukan secara terbatas.
Kenapa ini tidak?
kenapa md tiga tidak
Perubahan Undang-Undang MD 3 yang terakhir itu sebetulnya kan untuk mengakomodasi PDIP.
Yang sebagai partai pemerintah.
yang sebagai pemenang
Tidak mendapatkan kursi.
Tidak mendapat kursi pimpinan DPR.
Lalu kemudian dalam proses perjalanan, teman teman dari fraksi yang lain melihat bahwa oh, ada peluang dong di MPR.
Kalau di DPR ini bisa diakomodasi satu dari DPR, dari PDIP, maka ini peluang yang di MPR juga masuk.
Maka kemudian kepentingan itu nyerobot.
Itu semangatnya.
Kemudian komprominya adalah menjadi 8 pimpinan.
Ya, itu semangatnya.
Satu undang-undang yang membuat dua keputusan sekaligus.
Di bagian akhirnya itu dibuat ketentuan.
DPR hasil pemilu 2019 nanti itu kembali lagi sistem proporsional.
Jadi saya ingin mengatakan begini.
Ini kan perdebatan ini bukan berada di ruang hampa.
Ketika suatu proses terjadi dinamika di satu titik tertentu, maka dia akan mempengaruhi titik yang lain.
Kemudian kita siap gaduh nggak?
Karena dinamika yang terjadi di awal 5 tahun yang lalu itu memakan waktu hampir 1 tahun.
Dan itu karena egoisnya Koalisi Merah Putih pada saat itu.
Tapi dalam perjalanan upaya untuk terus mengakomodir satu partai yang sebagai pemenang pemilu pada saat itu.
Maka di ujung periode baru.
Lalu dampaknya seperti ini.
pak om man ada tantangan tidak bagaimana
Ini kita belum bicara soal 10 gitu.
Kalau bicara 10 itu perdebatan yang lain lagi dan menurut saya.
Selain urusan bagi-bagi kekuasaan, nggak ada lagi argumentasi.
Bang Maman bagaimana?
Tambahkan, memang saya tambahkan lagi ya.
Memang kenapa MPR ini menjadi seksi dan menjadi menarik.
Karena tadi ada isu amandemen.
Undang-Undang Dasar.
Jadi bukan bagi kekuasaan aja.
Itu juga jadi selain memang tadi bagi kekuasaan, saya kalau concern saya.
Mengiyakan juga tidak?
Enggak, kalau saya tadi concernnya dari tadi masalah distribusi sharing power.
Yang kedua adalah masalah amandemen Undang-Undang Dasar 45.
Nah, kalau tadi seperti misalnya kondisi Golkar.
PDIP kan juga tadi selain isunya kan juga melempar masalah wacana GBHN.
Dengan menempatkan MPR sebagai.
Lembaga tertinggi, artinya menggeser kedaulatan di tangan rakyat menjadi kedaulatan di tangan MPR.
Kalau ini banyak, Mas, jadi artinya banyak isu yang memang harus diselesaikan satu persatu.
Ini adalah bagian dari kita pengayaan wacana, pengayaan isu yang memang spiritnya ke depan juga kita.
Yang penting modal dasar kebersamaan yang memang tadi sudah terbangun itu kita jalankan.
Pada prinsipnya sebetulnya Golkar seperti apa pun itu.
Yang penting tadi selama itu kita tidak bergeser dari amanah reformasi.
Karena suka tidak suka, Joko Widodo sekarang hari ini menjadi seorang presiden yang bukan dari anak siapa-siapa.

Hidup dan muncul ada bagian dari produk reformasi.
Kita harus menjaga itu juga.
Dan tinggal nanti yang harus kita evaluasi adalah poin-poin mana sih yang memang mungkin berpotensi membuat terbelahnya publik gitu ya misalnya. Dengan
Karena ini kan sebenarnya apa yang disampaikan oleh PDIP itu kan sebetulnya belajar dari kejadian di Pilpres kemarin.
Nah, itu yang kita evaluasi bersama.
Pembelahan dikotomi antara dua kutub, blok barat dan blok timur lah.
Hitam putih ini kan akhirnya menjadi.
Kekhawatiran dan kegundahan sebetulnya.
Menurut saya tinggal nanti kita evaluasi.
Namun bagi saya wacana yang dilemparkan oleh teman teman.
PAN ya tidak ada salahnya yuk kita sama-sama kita bicarakan.
Lo cuma prinsipnya kok ini adalah kebersamaan kok.
Nah, cuman memang yang harus dijaga adalah tadi konsekuensi konsekuensi politis yang akan terjadi itu sangat besar loh.
Jadi saya pikir makanya kalaupun memang kita mau melakukan revisi.
pertanyaannya apakah sekarang itu akan jadi
Pertanyaannya, apakah sekarang saat yang tepat?
Atau nanti setelah masuk periodisasi atau seperti apa?
Jadi saya pikir tinggal timingnya aja yang harus.
Bang Saleh, tidak ada argumentasi lain selain bagi-bagi kekuasaan.
ini kan kemudian persepsi yang terlalu akhir
Kalau perdebatannya tiba-tiba ujungnya itu 10 kursi gitu.
Ini kan kita mesti bangun rasionalitas.
karena langsung kursi itu tadi ya bang ya
Strategis begitu dan urgensinya.
Nah, itu yang penting gitu.
Publik ini kan membutuhkan itu.
Ini saya belum jawab loh.
sebetulnya pertanyaannya ke saya tapi jawab sendiri
Silakan Mas Ali.
Sebastian ini kan lucu juga ya.
Jadi pertama begini.
Kalau misalnya disebut sekedar hanya sekedar bagi-bagi kursi.
Saya kira itu kurang tepat.
Tadi Mas Maman sudah menjelaskan.
Ini kan sudah ada agenda untuk amandemen Undang Undang Dasar 45.
Kalau amandemen itu mau dilakukan.
Dan juga membutuhkan energi semua yang ada di MPR itu.
Saya kira memang nggak ada salahnya unsur unsur pimpinan itu diambil dari fraksi fraksi.
Jadi konsolidasi ide pemikiran gagasan terkait dengan amandemen yang sudah ada, yang sudah direncanakan itu.
Itu bisa berlangsung lebih cepat.
Nggak ada urusannya.
Emang kalau kita duduk di pimpinan MPR itu.
Sebetulnya kekuasaan apa yang diperoleh oleh mereka itu?
Di sana kan kalau sekarang ya.
Tanya nih beliau nih Pak Maman yang anggota.
Sekarang yang tugas MPR itu apa?
Kan cuma menghadiri sidang umum.
Pelantikan dulu, pelantikan presiden.
Menghadiri sidang tahunan MPR.
Kemudian itu tadi sosialisasi empat pilar kebangsaan.
Ya kalau hanya sekedar itu.
Memang ada apa sebetulnya dengan kursi MPR itu?
Tidak ada sebetulnya.
Tapi kalau misalnya mau mengatur kebersamaan.
Konsolidasi politik kebangsaan.
Di mana kita mempunyai agenda besar untuk bangsa ini.
Saya kira tidak ada masalah.
Jadi kalau misalnya mulai dulu dari kekhawatiran ini, kekhawatiran itu.
Yang pertanyaan saya, kenapa pada saat-saat yang lalu
Ketika ada amandemen yang soal apa namanya penambahan pimpinan MPR untuk periode ini.
Tidak ada orang yang merasa khawatir segala macam.
Buktinya nyaman saja, tenang saja.
Alhamdulillah nggak ada masalah sampai hari ini.
Jadi saya pikir ya jangan terlalu di apa namanya dramatisir juga ya.
Seolah-olah ini berbahaya sekali wacana seperti ini.
Ini kan masih ide ya, gagasan.
Jadi kalau ditanya misalnya.
Kan orang berpikir nih.
Gimana cara kita berrekonsiliasi yang konstruktif.
Untuk bangsa ini.
Menurut saya memang di MPR ini.
Ini lembaga bukan lembaga hanya lembaga politik ansih.
Tapi politik kebangsaan. Oke.
Harus merangkul semua pihak.
Harus mengedepankan kebersamaan atas dasar musyawarah dan mufakat.
Baik, Bang Bastian.
Bagaimana Anda menanggapi apa tadi Bang Saleh katakan?
Termasuk soal rekonsiliasi yang memang harus lewat MPR ternyata.
Ya, ada beberapa isu yang penting untuk dicermati.
Saya kok melihat.
Kalau isu soal.
Amandemen Undang Undang Dasar 45.
Lalu kemudian isu tentang GBHN.
Itu menjadi isu awal untuk pintu masuk.
ke sepuluh kursi tadi
Merubah Undang-Undang MD3.
Lalu kemudian untuk mendapatkan 10 kursi.
Maka kita sedang masuk dalam zona yang sangat berbahaya.
Kenapa itu, Bu?
Karena ini gagasan ini dibangun.
Dalam situasi di mana.
Semua orang ingin mendapat posisi.
Jadi daya jangkau.
Untuk mengamandemen Undang Undang Dasar 45.
Menghidupkan kembali GBHN itu.
Dasar pijaknya itu pendek sekali.
Dan ini sangat berbahaya.
Begitu juga Undang-Undang MP3.
Ini salah satu undang-undang yang buruk.
Jangan dilakukan di awal.
Karena pada saat awal ini.
Semua kepentingan itu sedang bertransaksi.
Mari dalam situasi yang tenang.
Kita berpikir yang jernih.
Tentang bagaimana menata sistem parlemen kita.
Melalui Undang Undang MD 3.
Apalagi kita bicara soal Undang-Undang Dasar 45.
Kalau dibangun oleh kepentingan jangka pendek.
Ini kan pernyataannya perlu diluruskan juga.
Segala macam kalau dilakukan.
Di awal segala macam.
Menurut saya enggak.
Apa yang berbahaya?
Kalau misalnya semua orang ada di sana.
Untuk mengkaji MPR.
Perubahan amandemen Undang Undang Dasar 45 itu.
Menurut saya justru malah.
Seperti yang saya katakan tadi.
Argumennya harus kita balik.
Justru dengan melibatkan semua pihak.
Maka pekerjaan semakin mudah untuk dilakukan.
Apa sih susahnya?
Pada periode ini gitu.
Kalau kita bandingkan dengan pada.
Periode yang sekarang.
Kalau periode
Kita lakukan amandemen.
Sama dengan proses yang akan.
Yang telah dilakukan pada.
Periode yang sekarang.
Tanpa ada tadi gaduh.
Memang pernah kita dengar.
Waktu kemarin perubahan-perubahan itu gaduh.
Tapi di awal kan sempat ramai juga, Pak.
Enggak ada yang enggak.
Jangan diabaikan juga.
tidak ada yang gaduh
Jadi semua tentram.
Baik, semua mengakomodir.
Ini saya mau luruskan yang ini.
Ini pernyataan ini juga saya meluruskan.
Kalau misalnya awal periode kemarin itu agak sedikit panas.
Atau katakan dinamis bahasanya gitu.
Itu bukan karena.
Persoalan pimpinan saja, Pak.
bukan karena undang undang md tiga
Tapi ini adalah soal persoalan.
Memang sudah terbawa dari arus.
Nuansa seperti itu ada juga.
Nah, bagaimana kalau sekarang
Setelah ditetapkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Pemenangnya udah jelas.
Misalnya pasangan Jokowi Ma'ruf.
Ya sekarang kan sudah mulai tenang dan adem.
Nah, ketenangan dan apa namanya apa.
Suasana yang seperti ini.
Tentu perlu kita rawat.
Dengan cara apa?
Ya dengan cara tadi.
Kalau ada memang kepentingan yang bisa diakomodir.
Sekarang pertanyaan saya.
Bisa nggak sih diakomodir gitu?
Kalau memang bisa.
Itu pertanyaannya, kenapa tidak?
Ini kan salah satu opsi.
Ya, bukan satu-satunya opsi.
Ini yang harus diingat.
Salah satu opsi.
Salah satu opsi.
Karena saya dengar.
Teman-teman dari partai-partai lain juga kan punya opsi lain.
Itu boleh-boleh saja.
Nanti kita break dulu ya.
Bang Sebastian Salang.
Kita akan tanggapi nanti usai jeda.
Saya juga ingin tahu sebetulnya dari Bang Maman dan juga Bang Saleh.
Bagaimana melihat rencana
Amandemen Undang-Undang 1945 ini.
yang dibunuhkan oleh pd perjuruh
Apakah kemudian secara pribadi
Dan juga secara fraksi.
Sepakat dengan itu atau tidak?
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali.
anda kembali di layar demokrasi
sebelum saya ke bang salang dan juga bang waman
Saya ke Bang Sebastian Salang dulu.
Di awal tadi Anda sempat katakan.
Bahwa sekarang perebutannya agak bergeser ke kursi ketua MPR begitu ya.
kemudian kita tahu bahwa hari ini
Wacana amandemen Undang-Undang 1945 termasuk ketika mengembalikan MPR menjadi lembaga tertinggi negara.
Membalikan GBHN dan sebagainya. Anda melihat itu bagaimana, Pak?
Saya ingatkan dulu bahwa ketika pada awal periode dua ribu.
Koalisi Merah Putih itu menempati posisi dominan di DPR.
Lalu kemudian muncul keinginan untuk mendominasi di DPR.
Lalu rubahlah Undang-Undang MD.
Korbannya siapa pada saat itu?
Korbannya PDIP sebagai partai pemenang pemilu nggak dapat apa-apa.
Terjadi keributan dan satu tahun stuck.
Lalu kemudian negosiasi, kompromi, jalan tengah hampir 4 tahun.
PDIP itu nggak dapat apa-apa.
Lalu kemudian di saat-saat terakhir Undang-Undang MD3 dirubah kembali.
Ketika Undang-Undang MD 3 dirubah kembali, pikirannya cuma terbatas.
Pada akomodasi kursi PDIP agar masuk jadi pimpinan DPR.
Tapi ternyata apa yang terjadi?
Melihat ini ada peluang, maka kursi MPR tambah menjadi 3 dari 5 menjadi 8.
Kursi DPD tambah satu, kursi DPR tambah satu.
Itu berkembang ke mana mana.
Kenapa itu terjadi? Karena apa?
Perdebatannya, proses pembahasan, proses amandemen atau proses perubahan undang-undang ini.
Bukan terjadi dalam ruang.
Kalau satu kelompok merasa kepentingan yang diakomodasi.
Maka kelompok lain juga merasa bahwa kenapa kepentingan saya tidak diakomodasi.
Toh ruangnya ada.
Bahwa semua partai punya kepentingan untuk memperjuangkan agendanya dalam proses amandemen.
Itu sah-sah saja di dalam politik.
Pertanyaan kita, di awal periode ini kita mau kembali kegaduhan itu atau tidak?
Yang kedua, apakah kita mau begini terus?
Sistem berbangsa kita.
Terutama dalam proses penataan sistem keparlemenan kita.
Atau kita mau dalam suasana yang lebih tenang, mau diatur seperti apa?
DPR periode sekarang itu menyadari betul.
Apa yang dilakukan pada saat awal periode 2014-2019 itu adalah satu kekeliruan.
Maka kemudian dikoreksi di titik terakhir.
Itu yang terjadi hari ini.
Kalau ini mau diputar lagi, dikocok-kocok lagi, kembali lagi.
Pada situasi yang lama.
Itu bisa terjadi.
Maka kesadaran bahwa ini sesuatu yang keliru pada tahun sebelumnya itu terulang kembali pada hari ini.
Itu artinya apa?
Kita tidak belajar dari kesalahan masa lalu.
Untuk memperbaiki di hari yang akan datang gitu.
Nah, ini yang menurut saya para politisi ini, para elit ini berpikir secara tenang dan matang melihat persoalan ini gitu.
Kalau kemudian amandemen undang-undang, Anda melihatnya
Bagaimana? Setuju tidak?
Kalau ada agenda untuk mewacanakan mengamandemen undang-undang itu?
Kalau kita mulai mewacanakan amandemen Undang-Undang MD3 ini, itu pintu masuk terjadi perebutan atau kocok ulang.
Apa yang terjadi gitu.
Dan konsekuensinya tidak hanya di MPR.
Saya mau kasih tahu.
Terjadi di DPR juga.
Jadi di ini Pak Sebastian ini perlu saya informasikan juga.
Saya kebetulan sekretaris fraksi PAN di MPR RI.
Yang sekarang dibicarakan oleh Badan Kajian, ya, Badan Pengkajian MPR itu terkait dengan Undang-Undang MD3 itu di tatibnya itu adalah soal pimpinan, Pak.
Misalnya pasal yang akan dirubah itu adalah paket pimpinan MPR terdiri dari satu ketua dan empat wakil ketua.
Paket pimpinan MPR nanti ketika pemilihan itu terdiri dari perwakilan fraksi atau.
Dan atau ditambah dengan.
Berarti kan empat dari fraksi, ya dari partai.
Satu dari Pak DPD.
Nah, ini sebetulnya yang mau ditetapkan.
Nah, tapi memang kalau tadi usulan soal penambahan unsur pimpinan tadi di pimpinan MPR itu mau dibuat.
Kita kembali lagi ke.
Jadi karena rujukannya kan ke MD3 sana.
Nah, sekarang pertanyaan saya adalah ketika kita kemarin berhasil menambah pimpinan MPR menjadi 8 orang.
Saya tidak melihat ada sesuatu yang gaduh.
Saya tidak melihat.
Malah justru saya melihat adanya kenyamanan.
Semua orang nyaman merasa.
Akomodir di situ.
Nah, kan kalau di awal ini semuanya sudah merasa terakomodir.
Pastilah nanti jalannya apa namanya penyelenggaraan apa namanya politik kebangsaan di MPR itu akan merasa nyaman juga gitu loh.
Jadi kita harus.
Memang saya logikanya terbalik dengan Pak Sebastian ini.
Ini malah dari awal jangan dirubah.
Emang kenapa kalau dirubah dari awal?
Justru di awal inilah menentukan bagaimana jalannya yang ke depan ini.
Jangan malah justru nanti sudah di tengah baru berubah.
Malah tadi itu.
Kenapa kok di tengah baru dirubah?
Nanti dianggap lagi tidak terakomodir.
Kan ini malah menganggap bahwa sebagian dari periode ini ada yang tidak terakomodir kan gitu.
Itu kan ada di tengah.
Coba kalau dari awal kita melakukan amandemen seperti ini.
oke baik bang saleh
Maka itu dia pasti merasa semua orang merasa terwakili di sana.
Dulu, tahan dulu.
Bang Saleh, tapi coba kita bergeser sedikit.
Ketika tadi Anda mengatakan ini kan di awalnya ketika ada wacana dari PDIP.
Keran di luar opsi.
Partai Koalisi Indonesia Kerja begitu untuk mengamandemen Undang-Undang 1945.
Anda berarti sepakat dengan mengamandemen itu?
Saya mau informasikan sebentar sebelum Kang Maman ya.
Menginformasikan juga bahwa soal amandemen Undang Dasar 45 itu.
Hampir semua fraksi dan kelompok DPD sudah memberikan pandangan di dalam badan pengkajian.
Kan utusan-utusannya ada semua di badan pengkajian.
Dan di badan pengkajian itu malah bukan hanya setuju untuk melakukan amandemennya.
Materi-materi yang akan diamandemen itu apa saja sudah ada.
Misalnya penguatan lembaga MPR.
Bagaimana misalnya penguatan sistem presidensial.
Bagaimana penguatan lembaga kehakiman.
Bagaimana penguatan DPD.
Ini sudah ada semua, Pak.
Jadi unsur-unsur yang mau dibicarakan yang akan diamandemen terbatas tadi itu pun sudah ada.
Jadi nggak ada yang perlu dikhawatirkan.
Sebetulnya kalau memang sudah mengarah pada batas-batas.
Kang Maman gimana? Setuju dengan itu?
Saya tambahkan dulu.
Pada prinsipnya memang amandemen Undang Undang Dasar itu bukan sesuatu yang haram.
Sesuatu yang tabu itu dulu ya.
Artinya selama itu memang kita amandemen untuk menuju ke arah yang lebih baik.
Dan dilakukan oleh tim tim yang memang menurut kita sesuai dengan aturan.
Prinsipnya itu sebetulnya nggak ada masalah.
Cuman kalau kita lihat wacana yang dilempar oleh Mas Ahmad Basar itu kan dua hal.
Sebetulnya masalah pengaktifan kembali GBHN.
Dengan meletakkan MPR sebagai lembaga tertinggi.
Sebetulnya dua hal ini saja yang sebetulnya menurut saya ini.
Kalau masalah amandemen Undang-Undang Dasar 45, saya pikir.
Selama itu memang bisa menghantarkan bangsa ini menjadi lebih baik.
Saya pikir Golkar pada posisi yang setuju.
Kalau dua soal ini bagaimana?
Nah, sekarang yang menarik tuh sebetulnya kalau mau didiskusikan.
Ini yang dua ini, Mas.
Kalau tadi terkait mengenai wacana itu.
Yang pertama adalah masalah GBHN.
GBHN pada prinsipnya selama ini kita bisa membuat pattern.
Ataupun plot plot rencana pembangunan ke depan.
Saya pikir itu positif.
Namun yang harus dikaji lebih dalam.
Itu adalah pada saat menempatkan MPR sebagai lembaga tertinggi.
Artinya apa? Secara tidak langsung kita menggeser bahwa yang tadinya adalah rakyat.
Rakyat memilih begitu ya.
Rakyat memilih, berarti ini akan didorong kembali ke MPR.
Ini konsekuensi politisnya besar.
Konsekuensi politisnya sangat besar.
Prinsipnya itu dikaji secara matang.
Tidak bisa hanya sekedar dalam tempo waktu sehari dua hari ini yang memang kita langsung tiba-tiba kita rubah.
Karena hitung hitungannya panjang.
Karena ini akan merubah sistem sampai ke bawah, Mas.
Keberadaan MK itu juga akan dikaji kembali.
Semua produk-produk reformasi ini pasti akhirnya akan ter.
Harus perlu dikaji kembali ya.
Nanti konsekuensi dari turunan undang-undangnya sebetulnya.
Ini yang memang menurut saya yang seharusnya dilakukan sekarang itu adalah.
Yang menjadi permasalahan ini kan pada saat tadi misalnya didorong komposisi pimpinan misalnya gitu.
Merubah undang-undang MD3, lawang kemarin baru habis.
Baru habis dirubah.
Kalau Golkar pada posisi sebetulnya fine fine saja mau kayak gimana.
Tapi yang kita ini terikat.
Kalau Golkar ini terikat kesepakatan kebersamaan partai koalisi.
Nah, permasalahan komposisi ketua MPR.
Kalau di kita kan kita mematok sudah.
ketua mpr nya adalah golkar
Sebetulnya kayak tadi.
Misalnya kalau kita mau bicara masalah politik.
Merespon ininya Mas Sebastian Salang.
Bahwa misalnya bagi-bagi kursi gitu misalnya.
Golkar mau ditambahkan 20 juga selama misalnya ketua MPR-nya Golkar ya.
Saya pikir nggak ada yang ini.
Cuman kan tadi kita ini kan terikat dengan kebersamaan.
Kita nggak bisa merespon sesuatu yang baru dimunculkan oleh satu orang, dua orang.
Akhirnya tiba-tiba kita ke susu gitu.
Artinya maksud saya ini perlu dibicarakan.
Masih dikaji lagi ya Mas Ali ya.
Prinsipnya mau ditambahkan.

Dan masuk misalnya dia apa concern dari teman-teman PDIP.
Oke, teman-teman dari PDIP kan wacana yang dilemparkan teman-teman PDIP.
Silakan prinsipnya ketua MPR.
PDIP tidak terlalu masalah.
Yang penting dua.
Menanggapi ini. Singkat saja Bang Saleh bagaimana? Dua.
Dua wacana ini prinsipnya harus diakomodasi.
Nah, bagi kita mengakomodasi itu hal yang gampang.
Tapi konsekuensi turunan dari mengakomodasi.
Itu yang harus dibicarakan.
bang salih bagaimana sih ngasih
Jadi pernyataan Mas Maman tadi ini terkait dengan yang berapapun jumlah penambahannya nggak ada masalah.
Yang penting ketuanya Golkar.
Ini kan sebetulnya sama artinya Golkar ini memikirin kursi ketua DPR apa MPR-nya toh.
Jadi kalau misalnya Mas Sebastian tadi mengatakan ini jangan sampai misalnya penambahan komposisi ini hanya untuk mikirin kursi.
Ini tadi udah jelas kok.
Begini Ini loh, enggak.
Orang nyalon untuk jadi anggota DPR sekalipun ini.
Itu kan nyari kursi juga.
Namun begini, Mas.
Ya kan sederhananya kan begitu.
Nah, kalau sudah duduk di sana kan ada politik kebangsaan yang dibangun.
Nah, tentu misalnya kalau orang ditempatkan di situ bagaimana supaya dia maksimal bekerja.
Tambahan kita begini, Mas.
Tambahan kita tadi satu lagi.
Namun harus ada catatan juga.
Yang menjadi concern kita tadi.
Hari ini kalau kita dilihat dari sisi pragmatis.
Tadi saya bilang, mau tambahin 10, 20 selama ketua MPR-nya Golkar, it's fine.
Tapi yang harus dihitung kembali.
Konsekuensi politik pada saat dibuka kembali MD 3.
Itu berarti membuka secara utuh.
Terlepas dari bahwa ada kesepakatan terbatas.
Pertanyaan saya misalnya.
Apa sih amandemen undang-undang terbatas itu?
Terbatas itu dari 300 pasal,
Pasal yang kita bahas masuk dalam kategori terbatas.
Artinya poinnya begini.
Kalau bagi kami Partai Golkar.
Bagi kita itu perlu kita bicarakan terlebih dahulu di
Dan kita nggak mau mengulangi lagi.
Saya menyambung.
Itu silakan.
Jangan sampai, Mas.
Ini terjadi kembali.
Karena kalau dilihat dari latar belakang permainan.
Jam terbang kita ini.
Kita paling jago main ini.
Jadi nggak usah di ini.
Pada dasarnya kita kepengen sesuatu yang sudah baik.
Misal teman-teman misalnya mau bergabung bersama-sama.
Selama itu prinsip kebersamaan itu ada.
Dan disepakati terlebih dahulu di tim koalisi.
Ini akan masih dikaji lagi.
Akan disepakati lagi.
Di panggung belakang mungkin antara partai politik dan seperti apa.
Singkat Bang Sebastian.
Bagaimana Anda melihat ini ke depan MPR ini?
Itu akan menjadi dinamika di beberapa hari.
Dan tentu saja.
Dinamika yang terjadi di partai politik.
Itu juga akan direspon oleh.
Orang yang ada di luar partai politik.
Jangan lupa politik Indonesia ini tidak hanya milik partai politik.
Jadi partai politik tidak hanya.
Jangan hanya berpikir tentang dirinya.
Berpikir tentang bangsa ini.
Kita lihat seperti apa dinamikanya ke depan.
Karena ini pasti akan masih cair sekali.
Masih banyak sekali kemungkinan terjadi.
Terima kasih banyak Bang Saleh.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Bang Bastian Salang sudah hadir malam hari.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami di Layar Demokrasi.